Kalau Roy kenapa-napa.
Nanti efeknya bisa sampai ke anak saya.
Saya sekarang merasa agak lega.
Keadaan sudah kembali normal.
Tapi belajar dari pengalaman masa lalu.
Dia perempuan luar biasa.
Neng udah pulang.
Udah dong, kan ada suaranya.
Hati-hati, bumbunya pedes.
Kan Mama barusan udah bilang.
Udah tahu nih ini lagi makan rujak.
Iya, tahu. Motornya nggak ada.
Ketemu sama tamunya yang dari Pekanbaru.
Di Bandung udah ketemu siapa aja?
Baru ketemu sama saudara-saudara.
Kalau sama teman-teman baru ketemu Kang Cecep.
Saya ke pabrik kecimpring Kang Mus.
Saya lihat usahanya maju.
Tempatnya besar, karyawannya banyak.
Yang ngurus Cecep.
Saya cuma di rumah aja.
Duduk di teras, ngopi.
Gak coba kegiatan lain?
Mengisi hari tua di kampung.
Tapi lahan pertaniannya belum ada.
Kata bapak Roy udah gak jadi tukang parkir.
Iya, dia diangkat bosnya.
Buat ngurusin tukang parkir.
Tapi cuma buat beberapa hari aja.
Sekarang dia udah gak kerja.
Di tempat kerjanya lagi ada masalah.
Tadi pas ketemu.
Neng suruh cari kerjaan yang lain aja.
Roy mau kerja apa?
Yang pernah kamu kasih tahu.
Sebetulnya saya kenal.
Dia teman dekat anak saya.
Waktu saya minta bantuan kamu.
Buat mengintai parkiran.
Sebetulnya karena saya.
Hubungannya dengan kita.
Orang-orang baru yang menggantikan mereka.
Salah satunya Roy.
Cecep, Ujang, Murad.
Minta izin buat membantu mereka.
Orang-orang yang tergusur.
Saya nggak ngasih tahu soal Roy.
Karena menurut saya.
Roy butuh pengalaman seperti ini.
Pengalaman yang bakal jadi pelajaran buat dia.
Nggak sengaja terjebak dalam masalah.
Kemudian bisa keluar dari masalahnya tanpa bantuan saya.
Saya.
Dan ada keinginan untuk melindunginya.
Nanti efeknya bisa sampai ke anak saya.
Saya sekarang merasa agak lega.
Keadaan sudah kembali normal.
Belajar dari pengalaman masa lalu.
Sewaktu-waktu keadaan bisa kacau lagi.
saya tidak bisa mencari penyelesaian
Buat yang tahu.
Bisnis yang kita jalani dulu.
Adalah bisnis yang menjanjikan.
Bisnis yang bagus.
Selalu ada yang mau merebut.
Selalu ada yang berusaha mempertahankan.
Terus saya sekarang.

Tugas kamu.
Sudah selesai.
Selamat menikmati liburan.
sampai jumpa lagi
Agus sama
Masuk.
Remon sudah menghubungi saya.
Dan saya akan memberikan.
Kesempatan terakhir untuk membuktikan bahwa dia dan anak buahnya berguna.
Tugas mereka adalah menghabisi orang-orang yang belakangan ini.
Muncul menjadi backing buat orang-orang di jalan.
Pasar dan terminal.
Orang-orang yang pernah menyerang kalian.
Dan anak buah Remon di parkiran.
beruntung untuk abonee ase
Saya di backing saudara saya sama teman-temannya.
Kalau mereka bisa kita habisi, maka masalah yang mengganggu bisnis kita selama ini akan selesai.